Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Business.
Kementerian Perhubungan akan mempercepat penetapan kenaikan tarif batas bawah untuk penerbangan kelas ekonomi.
Budi Karya Sumadi menjelaskan melihat perkembangan dolar Amerika dan kenaikan aftur.
Serta adanya kasus kecelakaan pesawat menjadi pertimbangan pemerintah untuk meninjau tarif batas bawah.
Besaran kenaikan rencananya akan ditetapkan sekitar 5%
Namun pemerintah mengungkapkan akan berhati-hati dalam menetapkan kenaikan tarif batas bawah agar tidak mempengaruhi daya beli konsumen.
Dalam Peraturan Menteri Perhubungan, tarif batas bawah penumpang pelayanan kelas ekonomi diatur serendah-rendahnya 30% terhadap tarif batas atas sesuai kelompok pelayanan.
Penentuan besaran tarif dasar tiket pesawat diatur berdasarkan hasil penghitungan biaya pokok persatuan unit produksi ditambah keuntungan.